Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Silviana Murni pada Sabtu pagi mendatangi warga di perumahan Kostrad Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Silviana datang untuk meminta restu kepada warga.
Kepada keluarga Purnawirawan, Silviana Murni mengatakan bahwa ia juga berasal dari keluarga Purnawirawan.
Mantan Deputi Pariwisata DKI Jakarta yang berpasangan dengan Agus Harimurti ini.
Meminta doa dan juga restu kepada masyarakat yang tinggal di Komplek Kostrad.
Ia juga menyampaikan pesan dari Agus Harimurti untuk tetap berada dalam satu perjuangan demi Jakarta yang beradab.